Seperti mengganggu konsentrasi, produktivitas kerja, dan gangguan hormon serta emosional.
Yang kedua tadi karena mitos.
Lu gak liat Miles Bridges kerjaannya nge-posterize orang?
Umpamanya, beliau daripada desa Gunung Teguh di Bawean. Transformasi ekonomi nasional, di mana salah satunya yang digagas.